Iya, Beb. Ini salah aku.
Harusnya tadi aku ndak usah bilang mikirin soal anak yo.
Pi, pelan-pelan ah.
Bapak nginep di hotel kali ya?
Bapak kan kaburnya sendirian, bukan berdua sama cewek.
Emang nginep di hotel mesti berduaan?
Tetep aja kagak mungkin.
Bapak tuh kagak punya duit.
Duitnya ibu semua yang pegang di dompet.
Di dompetnya dia.
Paling cuma ada 100 ribu.
Emangnya ada ya hotel yang harusin kita nginep berdua?
Dari mana?
Neng Selfie motornya baru ya.
Udah, kagak usah diladenin.
Ntar dia tahu.
Sudah kosong, Beb.
Aku juga sudah.
Tapi tidak apa-apa.
Aku nggak sakit kok.
Jangan dipikirin ya, Beb.
Iya, udah aku pikirin.
Mami, Daddy, aku takut tidur sendirian.
Bobok sama mami yuk.
Aku tunggu di luar.
Bobok yuk sama mami ya.
Kalau ngantuk tidur di mobil aja, Bang.
Tadi lu bilang ada yang meninggal.
Aduh, lo ngomong dong.
HP sama dompet.
Simpen yang rapi.
Namanya kaca kebuka.
Bisa aja ada orang yang maling.
Suruh gua kabur.
Bobok.
susah gue kabur
Pikiranku masih kosong, Beb.
Pokoknya kita ndak usah mikirin punya anak, Beb.
Ini salah aku.
Harusnya tadi aku ndak usah bilang mikirin soal anak yo.
Kita bobok yuk.
kita herkes sliding too marian pushkin nya sekarang
kau mau aroma segwriting arkang ducky gugengnya
aku tidak fun kenny i

aku sudah kusentang itu